Di tahun 2006 itu dimakamkan di sini, Pak? Iya benar, dimakamkan di sini, tepatnya di TPU Mawar.
Di sana dia dimakamkan, ada makam keluarganya di sini. Ya, makam keluarga kalau keluarganya.
Kan di Cirebon. Cuma di sini ada makam keluarga. Itu bersamaan itu gimana? Gimana? Lokasinya bersamaan atau gimana? Oh iya.
Sama keluarganya. Iya. Ada khusus makam keluarga di situ. Dia dibatasi lah.
Jadi beda kalau makam keluarga sama makam umum.
Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.